Yuk buka rekening saham.
Download aplikasi Motion Trade sekarang. Wah, Kak, bajunya bagus banget. Salma, alhamdulillah, bukannya wah. Iya, Sekar. Kamu harus bersyukur dan berterima kasih kepada Allah. Karena Allah telah memberikan kemurahan dan anugerah.
Kepada keluarga kita yang tiada duanya. Aduh Ibu, Ibu tuh nggak usah cerewet deh, Bu. Apa ini, itu, itu, itu, itu.
Udah deh, Sekar tahu kok apa yang mesti. Rasa kebingungan siapa yang akan menjadi pemenang malam ini. Karena semua peserta
Tetap harus menentukan siapa pemenangnya.
Juara ketiga dengan nilai 1.900 diraih oleh peserta nomor.
Pemenang kedua adalah peserta dengan nomor
Ini adalah saat yang paling menegangkan ya.
Juara pertama diraih oleh peserta dengan nomor.
Alhamdulillah. Kak, kakak menang. Gue yang menang, Li. Gue yang menang.
Yang bener, yang bener.
Lepas.
Ibu.
gue yang menang
gue yang menang
Jam segini kok belum pulang.
Mungkin belum selesai kali Bu acaranya.
Pokoknya malam ini Sekar senang banget.
Sekar dapat juara pertama.
Selamat ya, Nak ya.
Kamu memang hebat.
Aska hebat banget.
Ya, Askar emang hebat.
Suara Kak Sekar tuh bagus.
Sampai-sampai kagak ada yang nyamain.
Pokoknya bangga deh kalau kamu ada di sana.
kamu harus sholat sekar

Sholat, Sekar. Bilang terima kasih sama Allah.

Kayaknya nggak perlu dulu ya ngomongin itu. Sekar capek.
Nih, ada duit buat ibu.
Pokoknya ibu mesti belanjain ya.
Beli tuh makanan yang nggak pernah kita makan, apa aja.
Jadi ibu mesti bangunin Sekar, ya.
Pemilik kafe.
Yang punyanya tuh kepengen banget sekali jadi penyanyinya, Bu.
Ya, lumayan lah, dapat gaji bulanan.
Ya Allah, ya Allah.
Hamba betul-betul bersyukur ya Allah.
Yaudah ya, Bu. Sekar capek, istirahat dulu ya.
Ya Allah, terima kasih ya Allah.
Atas anugerah yang Kau berikan pada kami.

mbak mbak maaf mau ketemu dengan siapa mbak
Mau ketemu sama Mbak Ria, Pak?
Sudah janji, Mbak?
Maaf Bu, ada yang mau ketemu.
Silakan masuk, Pak.
Makasih, Pak.
Kabar? Sorry, saya hampir lupa kalau ada janjian sama kamu hari ini.
Nah, oke. Kayaknya kamu harus tanda tangan kontrak hari ini deh.
Soalnya nanti malam kamu harus sudah tampil.
Ya. Yang bener, Mbak.
Yaudah.
Ini kontraknya kamu baca.
Kalau ada hal-hal yang kamu nggak ngerti,
Kamu tinggal tanyain ke saya, ya.
Saya tinggal dulu sebentar ya.
Silakan, Mbak.
Sini dong, bantuin, berat nih.
Sih. Nih. Aku yang ini.
Iya, nggak usah berat.
Ini ada baju buat ibu nih.
Belum dibagi kok udah repot ya.
Ini nih, ini buat Salma.
Nih buat Galih.
Ini ada makanan sama buah-buahan.
Ntar dibuka aja ya.
Bajunya bagus banget.
Kamu harus bersyukur dan berterima kasih kepada Allah.
Karena Allah telah memberikan kemurahan.
Dan anugerah kepada keluarga kita yang tiada duanya.
Ibu tuh nggak usah cerewet deh, Bu.
Apa ini, itu, itu, itu, itu.
Udah deh, Sekar tahu kok apa yang mesti Sekar lakuin.
Gak usah rewel.
Bukannya gitu, Sekar.
Soalnya Ibu lihat.
Mukena kamu selalu terlipat rapih.
Sajadah kamu nggak pernah disentuh.
Ibu sebagai orang tua kamu.
Wajib mengingatkan kamu kalau kamu alpa terhadap Tuhan.
Sekali lagi Sekar ingetin ya.
Ibu tuh nggak perlu deh ngasih tahu Sekar.
Sekar tahu apa yang mesti Sekar lakuin.
Kakak kenapa sewot gitu sih?
Kakak tuh harusnya tuh senang karena masih ada yang ngingetin kakak.
Tali juga lihat tuh, kakak sekarang ini udah tidak menjalankan kewajiban kakak lagi sebagai seorang muslimah.
Sebelum kakak mendapatkan apa yang kakak inginkan, kakak itu harus berterima kasih sama Allah.
Jangan sampai Allah itu murka sama kakak.
Allah, lu masih kecil juga sok-sok ceramahin, dasar ingusan.
Maaf, Mbak, saya terlambat.
Oh ya, kenalin.
Kamu sekarang siap-siap.
Rumahnya sebelah sana.

Cantik ya, Mas?
Telah mempunyai seorang penyanyi yang masih muda.
Berbakat dan cantik.
Baiklah, kita panggilkan Sekar.
Kamu mau makan atau minum?
Makasih, Mas, nanti aja.
Suara kamu betul-betul bagus dan perfect sekali.
Kamu pernah les?
Enggak, Mas. Itu otodidak.
Oh, biasa, lagi ngurus tamu yang lain.
Kamu tinggalnya di mana?
Oh, cukup jauh juga sih, Mas.
Kalau jadi kafe.
Sekar, temanin abang bernyanyi, Sekar.
Ayo, Mas mabuk ya?
あ、はい。
Ayolah semua.
Sekar lagi capek, Mas.
Lu jangan ikut campur.
Bukan, bukan. Sebentar, sebentar.
Mas, sekarang ini lagi capek.
Mas duduk dulu di sini, nanti saya kasih Mas minum yang segar ya, oke?
Eh, lu jangan seenaknya ya.
Tahu, tahu, Mas, tapi nggak enak sama pengunjung yang lain, ya.
Hei, hei, Mas.
Kalau kamu tidak mabuk, saya lepasin.
Dan jangan pernah ganggu Sekar.
Cepat bawa orangnya keluar.
Macam-macam kamu di sini.
Keluar sana.
Benar, kamu gak apa-apa.
Oke, gak apa-apa, betul.
Kamu jangan takut ya.
Selagi Mas ada di sini,
Makasih ya udah nganterin saya.
Sama-sama, saya minta maaf atas kejadian tadi, Sekar ya.
Itu semua di luar dugaan saya.